Dan bagaimana perkembangan kondisi WNI yang menjalani observasi di Natuna, Kepulauan Riau?
Kami akan ajak Anda berbincang dengan Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan, Anung Sugihantono.
Selamat sore Mbak Rifana.
Ya, Pak Anung, bisa diceritakan bagaimana perkembangan kondisi WNI yang diobservasi di sana, Pak?
Ya, selamat sore pemirsa semuanya.
Saya dari Natuna menyampaikan informasi bahwa sampai dengan hari kedua.
Observasi kami terhadap warga negara Indonesia dan satu warga negara asing yang menjadi bagian dari evakuasi warga kita dari Hubei.
Alhamdulillah saat ini semuanya dalam keadaan sehat.
Semuanya bisa melakukan aktivitas bagaimana yang kita jadwalkan untuk 14 hari ke depan.
Dan yang penting tampak bahwa pada saat makan hampir semuanya makanan yang diambil dihabiskan.
Itu tandanya orang sehat kalau memang menghabiskan makanan yang diambil sendiri.
Ya, Pak Anung, kalau tadi Anda sudah sampaikan bahwa mereka kondisinya baik-baik saja, Pak, dari masa observasi.
Bisa dijelaskan Pak, observasinya itu screeningnya seperti apa sih Pak?
Selama 14 hari ini apakah ada tes-tes tertentu, tes-tes kesehatan yang diberlakukan kepada mereka, para WNI yang di sana?
Ya, pada dasarnya mereka ini adalah saudara-saudara kita yang sehat, yang sudah dinyatakan lolos kesehatan dari pemerintah Cina.
Dan kita semuanya mengetahui bahwa salah satu atau sebagai bagian dari gejala dan tanda terhadap infeksi.
Virus corona ini adalah suhu tubuh, batuk, kemudian sesak nafas.
Oleh karena itu, selama 14 hari kita fokus memperhatikan tentang peningkatan suhu tubuh yang ada pada mereka apabila ada.
Jadi pemantauannya adalah pada suhu tubuh mereka.
Yang kedua, apakah ada keluhan dan tanda-tanda yang sifatnya batuk pilek atau mirip dengan gejala influenza.
Atau infeksi saluran pernafasan atas.
Dan tentunya juga kita memantau gangguan-gangguan pernafasan apabila ada.
Jadi itulah yang kita lakukan di dalam 14 hari masa observasi untuk pemeriksaan kesehatan di Natuna ini.
Ya Pak Anung, itu kan kalau misalnya kita lihat di berbagai media yang kami lihat juga di sana ada penolakan sebetulnya dari warga Natuna.
Mungkin bisa dijelaskan Pak, ketakutan-ketakutan.
Yang timbul di masyarakat ini.
Supaya kemudian tidak menjadikan informasi ini simpang siur.
Artinya bahwa memang virus ini tidak sebahaya itu, tidak menular atau menularnya melalui kontak langsung atau seperti apa sih Pak?
Supaya tidak menimbulkan ketakutan-ketakutan di masyarakat.
Yang berkaitan dengan sikap sebagian masyarakat Natuna yang diekspresikan kemarin.
Tadi semuanya sudah diklarifikasi dan diberikan penjelasan oleh Bapak Sekretaris Daerah yang pada dasarnya karena berkaitan dengan pemahaman yang belum utuh diketahui oleh masyarakat.
Kita semuanya sudah menjelaskan tentang mekanisme penularan, seberapa besar masyarakat bisa melakukan upaya pencegahan, dan itu yang tadi sudah dijelaskan secara utuh oleh Bapak Panglima.
Seluruh kami-kami yang ada di Natuna ini.
Bapak Sekda bersama Bapak Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Natuna akan meneruskan ini dan selama ini juga sudah mengkomunikasikan.
Itulah yang saat ini terjadi, hari ini terjadi bahwa anak-anak sekolah juga sudah mulai aktivitas sekolah lagi.
Toko, aktivitas perekonomian juga sudah berjalan sebagaimana yang sebelumnya.
Dan itulah yang terus akan kita dorong.
Pemahaman, pengertian yang sesungguhnya tentang mekanisme penularan dan atau hal-hal yang bisa dilakukan oleh masyarakat agar bukan hanya tidak terkena virus ini, tetapi tetap bisa menjaga kesehatannya masing-masing dengan lebih baik lagi.
Ya, Pak Anung, kalau kita lihat di gambar mereka itu kan para WNI terlihat sangat senang, kemudian lega.
Apakah memang ada pendampingan, Pak, dari Kemenkes kepada mereka diberikan?
Mungkin pendampingan secara psikologi gitu.
Kepada mereka, karena kan selama kemarin mereka di sana itu pasti ada rasa ketakutan dan juga trauma gitu, Pak.
Ya, ini adalah kerja bersama, bukan dari Kemenkes saja, tetapi juga dari Pusat Kesehatan TNI.
Dari teman-teman yang ada di pangkalan di Natuna ini, baik dari Angkatan Laut, Angkatan Udara, teman-teman Angkatan Darat, dan tentunya juga pemerintah daerah.
Jadi suasana ceria.
Yang dibawakan oleh anak-anak pada hari-hari ini adalah sebuah kerja bersama yang sudah dilakukan oleh seluruh unsur di bawah pimpinan Bapak Panglima di sini bersama dengan kami-kami semuanya.
Kemkes sebagai bagian dari itu tentu mengupayakan yang terbaik dan terus memberikan dukungan, layanan, support, bukan hanya di layanan kesehatan, tetapi sekaligus juga di layanan-layanan yang lain.
Termasuk sampai kepada pengolahan limbahnya dan lain sebagainya. Itulah yang kita lakukan bersama di Natuna ini.
Oke, Pak Anung, setelah proses observasi selama 14 hari, apakah kemudian mereka sudah bisa pulang ke rumah masing-masing atau ada proses observasi lanjutan lagi, Pak, setelah 14 hari ini di karantina di Natuna sana, Pak?
secara protokol kesehatan
Secara protokol kesehatan.
Di dalam hal observasi kesehatan dalam konteks virus novel coronavirus ini, kita akan melihat 14 hari.
Tentu kami saat ini juga mengikuti perkembangan yang terus dirilis oleh WHO tentang hal-hal yang berkaitan dengan novel coronavirus ini.
Kalau sesuai dengan protokol saat ini, insya Allah nanti apabila.
kalau sesuai dengan protokol saat ini insya allah nanti apabila sampai empat belas hari tidak ditemukan gejala tanda dalam masa observasi

Maka mereka diperkenankan untuk langsung kembali ke rumah masing-masing.
Tentu kami masih melakukan satu tahapan lagi, kewaspadaan kepada mereka, memberikan kesempatan kepada mereka, karena kemudian sudah berinteraksi dengan masyarakat umum, masyarakat kebanyakan di rumahnya masing-masing.
Apabila di dalam masa 14 hari ke depan setelah mereka sampai di rumahnya masing-masing ada keluhan, gejala.
Tanda hal-hal yang berkaitan dengan penyakit infeksi, segera melaporkan kepada Dinas Kesehatan, segera menuju fasilitas pelayanan kesehatan dan memastikan itu adalah bisa kita temu kenali sejak awal dan kita atasi sejak awal apabila ada sesuatu yang memang mengganggu atau terganggunya kesehatan mereka.
Oke, Pak Anung, terakhir ini warga Natuna kemarin pada saat demonstrasi mengajukan sejumlah tuntutan kepada pemerintah.
Salah satunya kalau memang 238 warga negara Indonesia di sana diobservasi di Natuna, harus ada kompensasi, salah satunya adalah persiapan terhadap rumah sakit yang ada di Natuna.
Itu dari Kemenkes juga menyiapkan, Pak, di sana?
Sejauh ini pelayanan kesehatan itu menjadi tanggung jawab pemerintah daerah sebagaimana undang-undang tentang pemerintah daerah.
Namun demikian, pemerintah pusat melalui berbagai instrumen penganggaran, berbagai instrumen fiskal yang ada, terus mendorong pemerintah daerah.
Semua pemerintah daerah termasuk rumah sakit di Natuna ini mendapatkan dana alokasi khusus dari Kementerian Kesehatan, dari pusat.
Kemudian semua dinas kesehatan termasuk Natuna ini mendapatkan dana alokasi khusus.
Non fisik dan fisik di bidang kesehatan. Salah satunya adalah bantuan operasional kesehatan.
Nah, tentu apa yang diminta oleh masyarakat sebenarnya sudah bagian dari frame yang kita lakukan secara konkuren antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Jadi itu adalah sebuah bagian yang memang kita lakukan selama ini dan ke depan tentu akan kita lakukan dengan terus-menerus kepada seluruh kabupaten kota.
Termasuk Natuna dengan prioritas-prioritas tertentu untuk memberikan layanan yang lebih spesifik di masing-masing daerah.
Oke, terima kasih sekali Pak Anung Sugihantono, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan atas waktunya kepada CNN Indonesia.